Sekarang seluruh tubuhku akan menyerang kalian.
Dengan segenap kekuatan yang maha dahsyat.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Maafkan kelancangan muridmu ini, Guru.
Gusti Ratu Subang Larang diserang di padepokan guru.
Gusti Ratu Subang Larang diserang.
Kita segera ke sana.
Biar aku yang menghadapi mereka.
Ini saatnya aku harus hancurkan jasadmu, Subang.
Kakek tua, kau akan mati di sini.
Jangan salahkan aku kalau kalian tidak mau minggir.
Aku akan berbuat kasar pada kalian.
Mari kita ke Padepokan.
Apakah bukan kau bilang?
Aku adalah perantara untuk kesembuhanmu.
Apa yang harus aku lakukan?
Entahlah, Rangga Soka.
Aku tidak mengerti.
Kenapa rasa sakit ini sangat luar biasa?
Astagfirullahaladzim.
Lalu kenapa kau mencariku?
Aku hanya mendapatkan mimpi.
Agar mencari yang bernama Rangga Soka.
Tiada daya dan kekuatan selain atas izinmu ya Allah.
Ini tidak bisa dibiarkan.
Aku harus melakukan sesuatu.
Kalau benar aku menjadi perantara untuk kesembuhanmu.
Pasti ada yang aku salah lakukan. Ya Allah.
Aku terpaksa untuk melakukan ini agar kau bisa.
Agar kau bisa menahan.
Rasa sakit kedua mata.
Kalian masih terkecoh.
Jangan terkecoh.
Hei alam semesta.
Dulur aing yang tak kasat mata.
Dengekeun, dengekeun.
Aing ge dengekeun.
Sekarang seluruh tubuhku akan menyerang kalian.
Dengan segenap kekuatan yang maha dahsyat.
Kalian bertarung bersama.
Pakai jurus sembilan mata.
Oke.
Etok, etok. Etok, etok.
Kecil.
dengan mulut kita
Kalian telah berhasil.
Ternyata Nyimas masih hidup.
Tapi kamu memerlukan jasad baru.
Untuk menyelamatkan nyawa.
Waktunya sangat singkat.
Siapa perempuan ini?
Mengapa dia berada di sini?
Kalung Nyimas Subang Larang ada pada wanita ini.
Tidak ada jalan lain.
Bisa menjadi jasad baru.